Polda Metro Jaya terus menelusuri keberadaan jaringan perdagangan dan eksploitasi seksual terhadap anak yang berkedok kafe di sejumlah wilayah di ibu kota.
Sebelumnya, Subdit Renakta Ditreskrimum Polda Metro Jaya berhasil mengungkap sindikat perdagangan dan eksploitasi seksual anak di bawah umur di Rawabebek, Penjaringan, Jakarta Utara.
Polda Metro Jaya masih terus memeriksa 6 tersangka kasus perdagangan dan eksploitasi seksual terhadap anak yang ditangkap di Kafe Khayangan Rawa Bebek, Penjaringan, Jakarta Utara.
Polda Metro Jaya juga menelusuri keberadaan kafe lainnya yang serupa.
Kepala Bidang Hubungan Masyarakat Polda Metro Jaya mengatakan, saat ini petugas berfokus pada penyembuhan 10 orang anak yang diselamatkan dari jaringan tersebut.
Polda Metro Jaya juga akan menggandeng sejumlah pemangku kepentingan.
Seperti Kementerian Sosial, Komisi Perlindungan Anak Indonesia, dan Komisi Nasional Perlindungan Anak untuk memberikan terapi atau konseling kepada para korban.
Sekarang ini kan masih diproses sidik ya oleh penyidik dari reserse.
Kita tunggu saja karena memang sudah 6 tersangka yang sudah kita amankan, perannya masing-masing sudah kita ketahui.
Kita masih mendalami terus, karena memang yang utama sekarang ini adalah bagaimana kita bisa membantu para korban.
Ada 10 korban di sini.
Sebelumnya, Subdit Renakta Polda Metro Jaya menggerebek kafe Khayangan di kawasan Rawabebek, Penjaringan, Jakarta Utara.
Dari dalam kafe, petugas menyelamatkan 10 orang anak di bawah umur yang dipekerjakan sebagai pekerja seks komersial dan menangkap 6 orang tersangka.
Para anak di bawah umur tersebut dipaksa untuk melayani 10 pria dalam sehari dan didenda jika tidak mencapai target tersebut.
Dalam sebulan, tersangka bisa menghasilkan 2 miliar rupiah.
Selain itu, para korban juga tidak diizinkan memegang ponsel oleh para tersangka.
Korban juga disuntik obat agar tak mengalami siklus menstruasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Mungkin ada benarnya, adagium ibu kota lebih kejam daripada ibu tiri.
Di tengah kemegahan gedung tinggi selama 2 tahun, sekelompok orang memaksa anak-anak perempuan usia belasan tahun melayani laki-laki di tempat hiburan malam.
Omsetnya mencapai.
om zetem mencapai dua miliar rupiah per bulan
Sekali lagi ini terjadi di ibu kota negara, tidak jauh dari pusat pemerintahan.
Kita bahas malam ini bersama para narasumber.
Ada Bu Waode Herlina, anggota Komisi E DPRD DKI Jakarta.
Bu Audy, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Dan juga ada Mbak Ai Mariati Solihah, Komisioner Bidang Trafficking dan Eksploitasi KPAI.
Mbak Ai, selamat malam.
Terima kasih malam ini sudah hadir.
Saya akan menyapa Pak Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Yusri Yunus.
Pak Yunus, selamat malam melalui sambungan telepon.
Selamat malam, Mbak. Selamat malam, Bu Ade, Bu Ai, selamat malam.
Pak Yunus, terima kasih malam hari ini sudah bisa berbincang.
Bisakah kami mendapatkan sedikit gambaran perkembangan dari kasus ini?
Apakah sudah dikembangkan, apakah tersangka ada kemungkinan bertambah?
Terima kasih, selamat malam semuanya.
Memang sampai dengan saat ini 6 tersangka masih kita lakukan pendalaman terus.
Dan juga tim juga masih bergerak di lapangan.
Untuk bisa mengungkap apakah kemungkinan masih ada.
Tersangka-tersangka lain atau kemungkinan tempat tempat lain yang memang yang sama dengan ini.
Kita lakukan penyelidikan ya.
Nanti kalau memang ada akan kita lakukan secepat mungkin, kita akan ungkap semuanya.
Tapi sampai dengan saat ini 6 pelaku masih didalami terus.
Kemudian juga untuk korban mungkin Mbak Ai yang kami kemarin sama-sama lebih dipaham.
Bagaimana situasi dan kondisi 10 korban yang sekarang ini.
Sudah kita kembalikan ke pihak keluarga maupun dari stakeholder yang memang menangani masalah kesehatan.
Baik secara psikis maupun fisik daripada korban-korban itu, Mbak.
Jadi ada berapa anak yang berhasil diselamatkan, Pak Yunus?
Dari hasil penggeledahan kita di sana memang ada 10 anak yang kita berhasil selamatkan dari kelompok mereka semua ini ya.
Ada di penampungan tempat KP Kayangan di Jaringan Jakarta Utara itu.
Pak Yunus, berapa lama polisi mendalami kasus ini?
Memang berdasarkan laporan dan juga informasi yang ada ya.
Kita secepat itu langsung juga mendatangi dan memang melakukan penggeledahan penangkapan terhadap para pelakunya.
Juga karena memang keresahan ini memang sudah kita dengar, kita lidik, dan tidak terlalu berapa lama kemudian kita lakukan.
pak yunus sudah berapa lama
sudah berapa lama
Pak Yunus sudah.
Sudah seperti maklum ya kalau misalnya di tempat-tempat hiburan malam itu ada dugaan-dugaan dilindungi oleh beberapa pihak.
Apakah polisi juga akan memperluas skup penyelidikan sampai ke sana-sana, Pak Yunus?
Ya memang betul Pak, saya katakan tadi bahwa memang ini kan tim sudah kita bentuk ya.
Kita akan di satu sisi kasus yang ini kita tetap akan mendalami.
Kita akan mencari kemungkinan apakah ini memang sindikat.
Sindikat karena kan ini ada mereka yang kita tangkap ini kan ada yang memang bekerja sebagai pencari ya dan menjual kepada pemilik kafe.
Dan juga informasi awal bahwa si pemilik kafe ini memang sudah lama, waktu masih ada Kalijodo sebelum dibersihkan oleh pemerintah daerah DKI Jakarta itu memang sudah pernah berdiri kafe ini.
Karena ada pembersihan kemudian mereka pindah.
Ini semua kita pasti dalami semuanya.
Termasuk tim tetap akan mencari juga daerah, karena memang ini pindahan dari Kalijodo ini yang banyak.
Di sana. Ini tim masih bergerak ke lapangan untuk menyelidiki dan mencari.
Kemungkinan masih ada kafe-kafe yang lain yang sama dengan ini.
Dan teman-teman polisi meyakini tidak hanya satu kafe ini saja?
Ya, betul itu, Mbak. Kita masih dalami semua.
Atau kemungkinan di tempat-tempat lain juga kita masih terus. Karena ini langsung perintah Pak Kapolda untuk segera membentuk tim.
ya ini karena ini sudah perlu dihubungi
Perbuatan yang memang harus segera kita tuntaskan.
Karena kita berantas semuanya, Mbak.
Pak Yunus, bisakah disampaikan sebenarnya semudah apa mereka mendapatkan mencari anak-anak yang kemudian untuk dipaksa untuk melayani para pria ini?
Dengan kemudahan sekarang ini kan kemudahan menggunakan atau mencari dengan menggunakan media sosial yang ada, Mbak.
Mereka sama dengan kasus yang ini sama.
Mereka merekrutnya dengan cara
Dia berkomunikasi di media sosial.
Terus kemudian menawarkan satu pekerjaan dan juga iming-iming yang bagus kepada masyarakat-masyarakat yang ada di daerah-daerah.
Khususnya daerah Jawa Tengah, Jawa Barat, ya.
Ya, sayang sekali sambungan komunikasi agak terganggu dengan Pak Yunus.
Nanti kami akan mencoba menghubungi Pak Yunus. Saya ke Bu Aude.
Bu Waude, apa tanggapan Anda soal ini?
Ini terjadi betul-betul tidak jauh dari tempat kita berada sekarang.
Pertama, saya sebagai wakil rakyat mengutuk kejadian ini dan berharap ini tidak terjadi lagi.
Dan ini adalah kejahatan melanggar hak azazi manusia, kejahatan kemanusiaan.
Dan saya berharap ini kepolisian mengusut tuntas supaya ini memutus mata rantai perdagangan anak khususnya di DKI Jakarta.
Tuntas itu harapannya sampai mana tuntas?
Karena kalau saya yakin kalau misalnya data yang dimiliki anggota dewan itu pasti jauh lebih lengkap.
Jadi mungkin sudah tahu ini kemudian ke mana, siapa yang seberapa luas jaringan ini atau bagaimana?
Ya, mudah-mudahan ini bisa semua lintas sektoral bisa termasuk ke dinas apa kepada kepolisian.
Pertama kami sampaikan apresiasi.
Mudah-mudahan.
aparat polisi.
Terus mendalami ini sindikat ini supaya bisa dengan data yang ada di DPRD dan dengan dinas yang ada di DKI Jakarta seperti dinas PPAPP.
Kemudian adanya gugus tugas yang dari kementerian dan juga di dinas PPAPP.
Mudah-mudahan bisa terjadi gugus tugas yang bisa dilaksanakan sampai ke tingkat bawah.
Sehingga sindikat itu bisa terbantu untuk diberantas di DKI Jakarta mungkin itu.
Ode, kalau misalnya ini bisa berjalan sekian lama, 2 tahun.
Kemudian ada kemungkinan ini tidak hanya satu tempat saja yang begini.
Apakah kita warga, kemudian pemerintah daerah, Pemprov juga.
apa yang salah sebenarnya
Apa yang salah sebenarnya?
Yang harus kita lakukan pertama adalah harus hukum pertama harus tegas dilakukan supaya tindakan ini harus diberi hukuman yang seberat-beratnya supaya ada efek jera.
Yang kedua, tingkat pedulinya kita di masyarakat itu supaya lebih tinggi.
Misalnya ketika dilihat ada kejanggalan di lingkungan kita.
Di RT RW itu supaya segera dilaporkan ke RT RW atau ke kelurahan setempat.
Sehingga segera ditindaklanjuti jika ada tempat tinggal yang disinyalir memang itu tempat-tempat yang mengumpulkan ABG-ABG atau remaja-remaja yang bisa diperdagangkan.
Mungkin itu yang harus tingkat pedulinya masyarakat harus di ya tindakan preventif lah kerjasama dengan kita.
Dorong pemerintah khususnya DKI Jakarta untuk memberikan.
Tindakan preventif dan sosialisasi kepada masyarakat.
Tapi bagaimanapun juga kan kalau misalnya kita bicara soal katakanlah pasti mungkin ya, mungkin saya menduga mungkin penduduk di sekitar sana juga pun sudah tahu sebenarnya seperti bisa saja sudah tahu seperti apa.
Karena itu mungkin menjadi pembicaraan seperti urban legend, jadi seperti pembicaraan warung kopi seperti biasa.
Saya mendengar cerita beberapa, katakanlah ada beberapa PSK yang kemudian bekerja sama dengan beberapa supir untuk mengamankan mereka jika ada razia dan lain sebagainya.
Itu kan hal yang kita dengar sehari hari, Ibu.
Jadi bagaimana sebenarnya bisa memastikan ayo sama-sama semuanya memutus mata rantai ini?
Banyak, ini harus terintegrasi semuanya.
Dan yang sekarang kondisinya belum terintegrasi?
Masyarakat, pemerintah kota, pemerintah provinsi, pemerintah pusat, mungkin kita harus lebih fokus lagi untuk khusus kegiatan perdagangan manusia ini yang di Jakarta mungkin.
Mbak Ai, bagaimana kondisi para korban sekarang? Saya ingin menggali itu dulu.
Ya, ini yang menjadi keprihatinan kita bahwa koordinasi kami langsung dengan P2TP2A itu memang fokus.
Kami ke anak.
Bagaimana kondisi mereka itu saat ini dalam penanganan asesmen P2TP2A dan kemudian sudah masuk di RPSA Handayani, BRSM PAK.
Jadi balai rehabilitasi.
Nah, ketika ini sudah masuk di balai, otomatis mereka akan melalui sebuah rangkaian rehabilitasi.
Nah, yang kita lihat faktor utama adalah bagaimana kondisi fisik.
Ya, kondisi fisiknya memang cukup memprihatinkan karena dari mulai yang.
Yang tidak ada luka, kemudian ada luka gitu ya.
Dan kemudian perlu pendalaman hasil-hasil visum dan pemeriksaan.
Karena tentu saja ada ruang kerentanan organ reproduksi yang harus dipastikan.
Dan itu juga mengakibatkan resiko yang betapa besar ya.
Artinya anak-anak ini kan sesungguhnya tidak ingin hal itu sesungguhnya bekerja.
Usianya berapa, Mbak Ai?
Dari 14 hingga 18 tahun.
Dan yang melapor itu memang usia yang masih sangat muda ya, 14 ini.
Nah, kami mendapatkan laporan sementara ini kondisi ada tadi secara fisik.
Nah, secara emosi, secara psikis ini juga yang memang betul-betul dalam kondisi pemulihan gitu ya.
Artinya step by step karena ini kan baru dan kemudian BAP juga baru selesai.
Masih ada pengembangan tadi saya sangat mengapresiasi kepolisian dalam hal ini, saya kira gerak cepat ya.
Karena tidak mudah loh ada 8 sampai 10 anak di situ.
kemudian delapan anak
Kemudian laporan masyarakat.
Ini sesuatu yang tidak mudah.
Seperti tadi Bu Ade, saya setuju bilang bahwa memang kalau situasi perdagangan manusia ini ya situasinya rumit. Karena
Karena harus membutuhkan kerjasama, membutuhkan koordinasi.
Kalau kerja sendiri malah-malah kita mungkin karena di situ ada sindikat ya.
Iya, ada sindikat.
Salah sebut, bisa jadi orang yang kita barengi itu sesungguhnya pelaku gitu.
Nah, situasi rumit inilah yang membutuhkan kerja bersama, koordinasi, dan saya setuju bahwa ada gugus tugas.
Yang sesungguhnya di lintas sektoral itu sudah memiliki kerja yang itu kemudian bisa berkaitan dengan masyarakat.
Dengan penegak hukum dan terutama anak-anak kita di panti rehabilitasi.
Oke, baik, saya masih ingin mendalami soal anak-anak kita, para korban itu.
Mereka berapa lama terjebak di sana dan jalurnya seperti apa?
Jalur perdagangan manusia yang mereka lalui selama ini.
Tapi setelah jeda kita bahas itu, tetap bersama kami di CNN Indonesia.
Ya, kita masih membahas soal perdagangan anak di bawah umur di sebuah kafe di kawasan Jakarta Utara yang baru saja dibongkar oleh Polda Metro Jaya.
Ada 6 tersangka sejauh ini ditetapkan.
Ada 10 anak berusia mulai dari 14 hingga 18 tahun yang diselamatkan.
Pak Yusri, Kabid Humas Polda Metro Jaya masih bergabung.
Pak Yusri, tadi Anda menyampaikan bahwa ini sedang ada pengembangan kasus lagi.
Apakah artinya ada pengembangan kasus berkaitan dengan tempat lain?
Atau dari kasus ini saja kemungkinan ada pelaku-pelaku utama lain termasuk dari mereka yang mungkin menyiapkan perempuan-perempuan ini untuk dijual?
Terima kasih, Mbak Putri.
Jadi memang untuk kasus ini saja kita masih kembangkan terus.
Kemungkinan bahwa ini masuk dalam jaringan-jaringan ya.
Ini masih kita terus kembangkan oleh tim penyidik.
Di satu sisi saya sampaikan tadi bahwa memang Polda Metro Jaya.
Dalam hal ini Krimum Polda Metro Jaya memang membentuk tim lagi untuk mencari apakah masih ada kemungkinan nggak tempat-tempat lain.
Tempat-tempat lain yang memang sama dengan ini.
Ini masih terus, tim penyidik masih di lapangan terus.
Pak Yusri, mereka yang ditangkap ini artinya pelaku lapangan saja ya Pak Yusri?
Apakah sudah ada termasuk di antaranya pemilik kafe?
Yang inisial R ini adalah pemilik kafe, Pak.
Dia biasa dipanggil Mami juga.
Terus dia perannya juga sebagai mucikarinya juga.
Dia semua yang menerima semua serta membuat aturan di dalam kafe tersebut terhadap para korban-korban yang lain ini.
Dan kemudian juga ada dua maminya ya.
Kemudian ada juga yang memang perannya itu mencari.
Ada dua orang ini yang mencari dan menjual.
Jadi mencari para korban-korban yang ada di daerah-daerah yang saya sampaikan tadi melalui media sosial, mengiming-iming segala.
Kemudian dia menjual, jualannya itu 750 sampai 1,5 juta kepada Maniang R ini.
Ya, sebagai pemilik kafe.
Mereka mendapatkan anak anak perempuan ini dari daerah mana saja, Pak Yusri?
Ada beberapa yang dari Jawa Tengah, daerah Jember dan sekitarnya.
Kemudian juga daerah Jawa Barat juga sebagian besar dari Jawa Barat.
Ada yang memang mereka dipanggil ke sini kemudian dibiayai untuk berangkat ke Jakarta.
Ada yang memang dijemput oleh mereka sendiri.
Artinya mereka juga punya kontak di beberapa wilayah itu?
Ya betul, makanya ini kita masih dalami semua, Pak.
Apakah memang mereka ini sudah punya juga agent di sana atau bagaimana, nanti masih kita dalami semuanya.
Pak Yusri, saya penasaran sebenarnya. Anda mengatakan ini berdasarkan laporan masyarakat.
Tapi kan ini kafe sudah berlangsung selama 2 tahun.
Apa yang kemudian akhirnya ada warga yang melaporkan kasus ini?
Pencetusnya apa, Pak Yusri?
Sebenarnya kan sama dengan tadi Bu Ade sampaikan, memang kepedulian masyarakat di sekitar situ lah yang memang yang ada yang mengetahui.
Itu segera melapor dan juga dari dasar laporan masyarakat inilah yang memang merasa bahwa ada satu kafe ini yang.
Mempekerjakan anak-anak di bawah umur.
Kemudian seperti itu langsung segera langsung berangkat untuk melakukan penyelidikan di tempat tersebut.
Dan memang kita temukan betul-betul memang ada.
Ada di sana, kemudian kita lakukan penangkapan dan penggerebekan di kafe Kayangan di daerah Penjaringan tersebut, Mbak.
Oke, oke. Rata-rata Pak Yusri, rata-rata anak para korban ini berapa lama sudah berada di kafe ini, Pak Yusri?
Pengakuan sementara dari tersangka ini bahwa memang sudah setahun ya.
karena memang kan di sini
Karena memang kan dibuat aturan oleh mereka ini, si R ini atau maminya ini, bahwa mereka dipekerjakan di sana.
Kurun waktu selama 2 bulan itu tidak dapat gaji.
Dan kemudian dikasih penampungan, tidak boleh sama sekali memegang alat komunikasi sama sekali.
Nanti dapat gajinya nanti pada saat bulan ketiga.
Dengan aturan bahwa setiap anak wajib untuk menerima tamu minimal 10.
Dalam satu hari.
kalau satu saja kurang dari sepuluh mereka terkena dendah
10 mereka akan kena denda. Ini aturan-aturan yang memang sudah keterlaluan bagi kita.
Oke, baik Pak Yusri.
Saya ke Mbak Ai. Mbak Ai, apakah juga sempat mengetahui mungkin ada foto atau apa di mana mereka tinggal selama ini?
Mungkin bisa digambarkan kepada kami sebenarnya kondisinya seperti apa?
Kalau anak-anak ini tadi kondisinya, tapi kalau bagaimana berada di situ kronologi kami memang bersama Polda kemarin sudah gelar sama-sama.
Bahwa mereka sudah ditampung dari awal di sana, di tempat di TKP ini.
Jadi ketika datang dari daerah langsung di situ.
Ada tempatnya. Ternyata bukan hanya kafe yang kita bayangkan gitu ya sebagai tempat minum.
Tapi ternyata ada tempat penampungan anak-anak ini, di mana mereka di situlah untuk melakukan melayani tadi.
Anak ada berapa kamar, Mbak?
Saya kebetulan tidak ke sana.
Dari kepolisian inilah sehingga sudah terlihat di mana ruang eksploitasi yang betul-betul dirasakan oleh anak ini.
Itu sesungguhnya yang kami kejar dan kami lihat bahwa pemetaan ya, penyampaian dari kepolisian sesungguhnya sudah memperlihatkan adanya tindak eksploitasi dan kemudian perdagangan manusia.
Jadi bukan hanya di tindak eksploitasinya.
Tetapi tadi disampaikan oleh Pak Kabag ada persoalan-persoalan yang tidak dibayar, gaji tidak dibayarkan gitu ya.
Kemudian juga anak-anak ini ternyata mendapatkan begitu banyak paksaan ya untuk melayani tamunya harus sekian.
Ada target dan kalau tidak tentu ada punishment mungkin di situ.
Nah, ini kan sesuatu yang menurut saya lebih dari sebuah eksploitasi.
Tetapi memang tindak perdagangan yang begitu kuat sehingga memberikan dampak pada eksploitasi pemanfaatan uang, pemanfaatan materi yang diharapkan oleh para pelaku sedemikian besar.
Dan tadi kita dengar kan dari berbagai kronologis yang disampaikan juga sampai omsetnya begitu besar.
Nah, saya kira di sinilah letak bahwa persoalan yang kita hadapi bukan persoalan biasa.
Ini adalah extraordinary.
Apalagi sudah tadi dinyatakan bahwa sesungguhnya ada rangkaian, ada sebuah situasinya sudah lama, tapi kemudian orang seolah-olah tutup mata gitu.
Tapi pada akhirnya ya bagaimanapun juga menutup bangkai ya.
Ini persoalan anak-anak gitu, bukan persoalan misalnya mohon maaf kalau tanda petik perempuan dewasa mungkin orang akan melihatnya tutup mata juga selesai.
tapi kalau ada anak

Ada situasi yang menggugah, bahkan anaknya sendiri saking takut dan dia menerabas rasa ketakutan melaporkan kan situasi itu.
Nah, saya kira inilah apa.
Anak korban yang melaporkan?
Iya, yang kemudian dia lapor dengan nomor ke ibunya.
Kalau kemarin disampaikan di Polda itu seperti itu.
Jadi masyarakat dalam hal ini memang siapa ya, ada salah satu korban yang menyampaikan ke orang tua dan saya kira ini yang patut kita apresiasi.
Iya, jadi rasa ingin.
Bebas lari dan kabur dari tempat yang memang sudah betul-betul menurut saya sudah menghilangkan harkat dan martabat manusia di situ.
Bu Aude, tapi PR besar sekarang itu adalah memastikan mereka yang menjadi korban itu kemudian tidak jatuh di lubang yang sama.
Tentu saja harapannya itu karena banyak kasus, beberapa kasus itu terjadi.
Jadi korban kemudian sudah berhasil diselamatkan.
Tapi tidak bisa.
Survive dan kemudian jatuh di lubang yang sama.
Yang harus dilakukan sekarang memastikan itu tidak terjadi lagi apa, Bu Aude?
Pertama, kita harus mengadakan pendampingan, kemudian memberikan bimbingan kepada korban supaya mereka menghilangkan trauma.
Dan yang kedua, mereka mempunyai masa depan.
Nah, itu yang harus dilakukan.
Nah, kemudian supaya tidak ada lagi terjadi, yaitu mungkin pertama yang harus dilakukan adalah mendata data.
Yang kafe, karaoke yang terbukti sudah mempekerjakan anak itu harus ditutup.
Nah, yang kedua, hiburan hiburan seperti kafe karaoke itu mereka harus memberikan data siapa saja yang dipekerjakan di situ.
Usia berapa yang dipekerjakan di situ.
Tapi kan biasanya semuanya bisa dipalsukan, Ibu.
Nah, inilah yang tadi itu lintas sektoral itu harus bekerja.
Bekerja mungkin harus yang tadinya speednya cuma berapa.
Ya, harus lebih semangat lagi, lebih kuat lagi, yaitu misalnya Harus.
Selangkah lebih maju daripada mereka.
Lebih maju yaitu misalnya gini, PPAP, Satpol PP, kemudian mungkin pariwisata, Komisi B harus melakukan mungkin investigasi atau.
Razia yang kepada kafe-kafe tersebut di situ.
Nah, yang terakhir mungkin harus ada hotline.
Cepat mengakses ketika ada hal-hal janggal di lingkungan atau di sekitarnya.
Mungkin itu sih langkah-langkah yang.
Nah, kemudian harus fokus, memang harus fokus lintas sektoral ini terutama kepada dinas PPAP ya.
Yang harus kita sama-samalah supaya bagaimana mata rantai sindikat perdagangan anak ini bisa harus tuntaslah di Jakarta.
Karena bagaimanapun ini akan menjadi, ini sekarang betul-betul menjadi tamparan keras ketika pertama itu terjadi di ibu kota.
Sekali lagi tidak jauh dari pusat pemerintahan, 10 anak, Anda katakan sendiri ini kasus yang biasanya sulit sekali, 10 anak berada di satu tempat yang sama gitu kan.
Kalau Mbak Ai tadi mengatakan ini sulit dan sama sama mengapresiasi polisi untuk itu.
Tapi sekali lagi, healing atau rehabilitasi itu yang sekarang menjadi PR-nya.
Berapa lama proses yang harus dilakukan itu Mbak Ai dan tingkat keberhasilannya sejauh ini seperti apa?
Pengalaman yang sudah dilakukan oleh KPAI. Nanti setelah jeda kita bahas itu, tetap bersama kami.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia, kami masih membahas soal dugaan perdagangan manusia, perdagangan anak di wilayah Jakarta Utara.
Yang baru saja diungkap oleh Polda Metro Jaya. Saya masih bergabung dengan kami, Kabid Humas Polda Metro Jaya, Pak Yusri Yunus.
Ya, Mbak Putri.
Pak Yusri memastikan ini tidak terjadi lagi di ibu kota bagaimana? Tadi ada ide melakukan razia gabungan dengan beberapa pihak, apakah itu mungkin dilakukan?
Memang betul, itu yang paling utama untuk ininya ya, untuk preventifnya ya.
Dalam hal ini.
Saya
Tapi secara preemptif juga memang betul kata Bu Waudi tadi dengan baik.
Bahwa kita harus ada kebersamaan instansi-instansi terkait ini, pemerintah daerah maupun juga dari pihak kepolisian.
Dan yang paling utama sebenarnya memang yang disampaikan juga tadi bahwa kepedulian masyarakat di sekitar situlah yang memang kita butuhkan sebagai bahan informasi kepada kita semuanya.
Khususnya kepolisian Polda Metro Jaya. Ini yang paling utama, Mbak.
Apakah Polda Metro Jaya juga ada rencana mungkin untuk bekerja sama dengan DPRD?
Melakukan sosialisasi masalah ini kepada mereka yang berada di wilayah itu?
Untuk meningkatkan kewaspadaan.
Itu jalan terus.
Itu kan tidak secara preemptif iya memang.
Kami dari unit Bimas juga ada, juga dari bidang reserse juga, unit Renata juga tetap kita laksanakan sosialisasi secara preventif.
Tapi harapan kami kalau memang bisa bersama-sama lebih bagus lagi.
Pak Yusri, kapan kira-kira ada perkembangan terbaru dari kasus ini, Pak Yusri, yang akan disampaikan kepada publik?
Rencana nanti kalau memang terungkap lagi ya.
Kita rencanakan memang tim ini masih bergerak.
Kapolda langsung sangat peduli dengan kasus ini.
Langsung segera membentuk tim untuk segera membongkar semua tempat-tempat prostitusi secara terselubung seperti ini, Mbak.
Kalau memang nanti ada, kami akan sampai ekspos.
Kami akan sampaikan semua kepada masyarakat.
Ini perbuatan yang memang harus segera kita tindak dan kita hukum sebesar-besarnya untuk para pelaku-pelaku ini, Mbak.
Pak Yusri Yunus, terima kasih malam hari ini sudah bergabung.
Di CNN, Pak. Terima kasih atas waktu Anda. Mbak Putri, terima kasih Bu Ade.
Mbak Ai, berapa lama sekarang waktu yang dibutuhkan oleh adik-adik kita ini untuk pulih kembali?
Dan apakah di sini bagaimana peran orang tua mereka di sini?
Di sini ada assessment ya, di mana setiap anak pasti akan ada berbeda-beda satu dengan yang lain.
Tapi kalau saya mengikuti beberapa kasus yang hampir sama itu ada yang 3, 6 sampai 9 bulan.
Dan ini juga belum tentu dinyatakan pulih.
Karena selalu diakhiri dengan reintegrasi dengan keluarga dan di situ ada monitoring.
Nah, persoalan dengan keluarga ini juga beragam.
Ada yang orang tuanya memang menolak, merasa aib dirinya.
Kemudian dia juga merasa dibohongi selama ini, anaknya tidak menyampaikan apa-apa, kenapa dia menghilang.
Nah, saya kira ini poin penting karena apa yang sudah dilakukan rehabilitasi mungkin sekian bulan sampai 9 bulan ini ketika di level keluarga pengasuhannya hampa.
Dan kemudian.
Mentah gitu ya.
Maka situasi ini memperburuk situasi anak.
Nah, saya kira di mana.
Dan itu yang bisa menyebabkan mereka kembali ke jatuh lubang yang sama.
Itu yang tadi disampaikan.
Makanya bentuk dari gugus tugas inilah sesungguhnya pemerintah pusat, pemerintah daerah menjadi satu kesatuan dalam melakukan langkah-langkah selanjutnya.
Karena fokus kita memang anak ini di level tengahnya sebuah ada trauma healing gitu ya.
Dan kemudian ada sebuah rehabilitasi.
Di hilirnya mereka harus kembali bersekolah karena mereka kan punya hak dasar yang tertunda, bahkan tercerabut ya.
Karena situasi keluarga yang broken home biasanya ini yang membuat anak tidak mau sekolah, tidak punya minat dan lain sebagainya.
Kemudian skill, karena dia ingin kerja, datang ke sini itu ingin kerja.
Tetapi karena unskill, lagi-lagi dia hanya yang instan yang bisa dia lakukan, misalnya hanya tadinya ingin menjadi pramusaji, tapi kemudian di situlah ada ruang perdagangan yang sedemikian eksploitatif.
Saya kira panjang sekali ketika kita melihat pemetaan ini.
Namun ini akan terjawab ketika misalnya DPR ya, Bu Waode lakukan pengawasan karena bagian dari tugas bernegara kita.
Kami juga dari pengawas untuk memastikan bahwa dinas-dinas di bawah seperti Disnaker gitu ya, itu juga memang memiliki tugas dan fungsi menarik anak-anak di tempat kerja.
Jadi tadi saya sangat setuju, razia ini konteksnya tidak kemudian selalu hankam gitu ya, diamankan seperti itu.
Tapi kemudian anak-anak ditarik dan diberikan latihan vokasi.
Nah, Menaker itu sesungguhnya Dinas Tenaga Kerja itu punya ruang seperti itu.
Jakarta memang unik, Bu, dia daerah transit, dia daerah tujuannya, dia daerah asalnya gitu ya.
Padahal anak-anaknya kan dari Jawa Barat tadi kan kita dengarkan. Peleburan semuanya.
Nah, akan tetapi memang di Permen Pergub ya, DKI sudah punya Pergub gugus tugas tentang TPPO, di situ sangat jelas siapa yang melakukan tadi menarik anak-anak dari ruang pekerjaan terburuk.
Seperti karaoke, diskotik, anak bekerja dari jam 6 sore sampai jam 6 pagi tidak boleh.
Nah, saya kira di sinilah ruang otokritik terhadap pemerintah daerah gitu ya.
Mungkin Ibu karena bagian budgeting tahu pos.
Itulah yang saya kira menjadi bagian penting tadi konteks razia atau memastikan sesungguhnya anak-anak tidak berada di sana.
Jadi bukan lagi orientasi mungkin hankam bagi kepolisian.
Tapi bagi kita adalah mengembalikan sebuah situasi anak-anak kepada situasi yang lebih baik yang memang dia ke depan memiliki tantangan.
Situasi naturalnya anak-anak.
Hidup bermasyarakat, memiliki pendidikan, bahkan memiliki kemampuan skill tadi yang memang dia menjadi bekal untuk hidup seperti normal dan biasa kembali.
Oke, Bu Aode, apa yang akan dilakukan sekarang? Mungkin ada yang akan diinisiasi. Jadi gugus tugasnya sudah ada.
Kalau misalnya sekarang ada begini, jadi apakah gugus tugasnya tidak bekerja dengan baik?
Apakah dalam waktu dekat akan mempertanyakan itu kepada Pemprov misalnya?
Ya, nanti kita memang sudah ada komunikasi dengan Dinas PPAPP dan Komisi E.
Nanti mungkin kita mengajak lintas komisi juga seperti komisi B dan komisi seperti komisi A juga.
Nanti kita akan segera langsung bikin.
Kan kalau gugus tugas itu kan kewenangannya PPAPP.
Nanti itu kita akan langsung membuat langkah-langkah konkret apa yang kita akan laksanakan.
Tadi seperti mungkin yang langsung pertama kita lakukan adalah tadi itu mendata tempat karaoke karaoke kafe yang memperkerjakan anak di bawah umur.
Tadi seperti dan setelah kita lihat kan banyak juga kafe yang ada tempat tidurnya.
Kok kafe ada tempat tidurnya, kan aneh banget.
Karaoke ada tempat tidurnya untuk apa?
Nah, itu salah satunya.
Terus kemudian ya kita minta tolong PPAP, kemudian Satpol atau Dinas Pariwisata
Supaya mereka hiburan itu memberikan data siapa saja yang bekerja di situ, usia berapa.
Nah, itu yang harus kita lakukan sekarang supaya tahu betul tindakan apa yang akan kita lakukan.
Jadi langkah-langkah konkret segera akan kita lakukan setelah ini dengan Pemprov DKI Jakarta.
Sekalipun bisa dipastikan itu tidak akan semudah meminta data.
tidak akan semudah data
Ya kan? Pasti akan ada penolakan.
Harus kita lakukan karena kan harus ada upaya ke sana.
Bu Aude, terima kasih malam hari ini sudah hadir.
Mbak Ayu, terima kasih banyak malam hari ini kita sudah membahas ini.
Dan kita akan jeda, setelah jeda kami hadirkan informasi dari seputar BUMN, aksi bersih-bersih Erick Thohir.
Dalam tubuh Garuda tuntas, jajaran direksi baru Garuda diumumkan.
Ada wajah baru menghiasi nama komisaris dan direksi Garuda.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia.